Guna memutus rantai penyebaran COVID-19,
Pemerintah Indonesia menerapkan PPKM darurat.
Yang membatasi kegiatan masyarakat.
Akibatnya, sejumlah pekerja non-esensial kehilangan penghasilan.
Salah satunya adalah Rida Setiani.
Seorang instruktur olahraga di Cimahi, Jawa Barat.
Nama saya Rida Setiani, umur saya 37 tahun.
Anak saya dua, jadi yang paling besar itu 17 tahun dan yang kecil itu 8 tahun.
Nah.
Saya sudah mengajar selama 17 tahun. Yang baru masuk jangan lupa
Udah sejak usia saya 20 tahun.
Oke, lanjut. Covid awal itu November ya, itu sebenarnya udah drop banget gitu. Merengue. Siapa?
Karena 3 bulan kan waktu dulu itu.
Benar-benar saya nggak ada penghasilan juga.
Dan saya mencoba untuk kerja di aplikasi streaming.
Tapi ternyata nggak seperti yang diharapkan.
Jadi berharapnya di tabungan gitu kan.
Terus lama-lama kok ini coronanya nggak kelar-kelar kan.
Ternyata berlalu 1 tahun, akhirnya kan mau 2 tahun kan sekarang.
Tapi ya udahlah, dijalanin aja dengan membuat cost life aku.
Pengeluarannya lebih diirit lagi gitu.
Tapi ternyata udah gimana ya?
Udah pada dasarnya sebelum 2020 itu.
Kayak udah punya cicilan ini, cicilan itu.
Patah semangat karena sulit mendapatkan klien untuk kelas olahraga daring miliknya.
Rida akhirnya bercerita ke media sosial.
Unggahan di media sosial tersebut viral.
Karena berhasil menyentuh hati yang melihatnya.
Sebetulnya saya juga malu ya, bisa sampai apa, nggak ngerti juga banyak yang nge-repost gitu.
Karena memang itu hanya.
Ya kayak mbaknya misalnya pas lagi mau curhat, ya udahlah curhat aja gitu kan.
Terus pas saat itu lagi kayak kelimpungan, bingung.
Terus nggak ada teman untuk berbicara gitu.
Jadi entah kenapa gitu secara emosional.
Tiba-tiba aja menulis seperti itu.
Tanpa berharap akhirnya bisa seperti ini kan saya nggak pernah tahu.
Rida menjual kelas olahraga Zumba secara daring.
Dengan harga hanya Rp10.000 per 65 menit.
Oke, saya akan ikut kelasnya Mbak Rida.
Tapi sebelumnya saya ingin menjelaskan.
Jadi Zumba merupakan olahraga berjenis aerobik.
Yang gayanya terinspirasi dari tarian asal Amerika Latin.
Olahraga Zumba melatih otot seluruh tubuh.
Dan merupakan olahraga yang penuh dengan ritme.
Karena menggunakan lagu yang upbeat atau energik.
Oke, ini kayaknya kelasnya udah mau mulai, kita olahraga dulu yuk.
Sebelum unggahan media sosial Rida viral,
Ia hanya mendapatkan 3 peserta setiap kelas.
Sekarang, peserta kelas Rida berkisar antara 300 hingga 500 orang.
Kok saya tersentuh gitu, kok sedih ya gitu.
Cuman kan kita cuman bayar 10.000 aja.
Tapi kan kita bisa ngebantu beliau buat ikut kelasnya gitu.
Minimal supportnya dengan cara kayak gitu sih gitu.
Karena itu kan murah banget ya, 10.000 gitu.
Dan dia juga nggak minta-minta donasi.
Cuman bantu join kelas aja gitu.
Makanya aku ikutan dan ternyata emang.

Kalau saya sih.
Suka ikut di sanggarnya dulu, Mbak.
Ya, awal-awalnya saya ikut di Sanggar.
Selama angka COVID-19 di Indonesia masih melonjak,
Pemerintah akan terus berusaha membatasi kegiatan masyarakat.
Kisah Rida menjadi sedikit gambaran kondisi pekerja bisnis kebugaran.
Yang merupakan salah satu sektor paling terkena dampak.